Biar aku yang menghadapinya.
Sesa berhutang banyak kepadamu.
Kalau begini terus, aku pasti akan mati.
Aku harus membelah ragaku dan keluar dari asap hitam ini.
Aku sudah mengira kau akan menggunakan ajian seperti ini.
Kau tidak akan bisa mengalahkanku.
Dengan mudah.
Aku tidak akan membiarkan kau mengganggu Raden Kian Santang.
Pergi kau dari sini.
Haikal.
Aduh. Ayo.
Sekarang adalah hari kematianmu.
Biar aku yang menghadapinya.
Ada apa denganmu, Ibunda?
Aku bersumpah, Ibunda.
Kau pasti akan sembuh, Ibu.
Kamu jangan mengeluarkan suara seperti itu, adikku.
Kau kenapa, Ibunda?
Raden Walang Sungsang.
Telah membuat adikku seperti ini.
Puas kamu Walang Sungsang.
apa kamu diam saja
kenapa kamu diam saja
Alangkah kejinya aku.
Bila aku tak tersentuh.
Dengan penderitaan Ibunda Kentring Manik.
Beliau pernah menyelamatkan nyawaku.
Sudahlah, Ibunda.
Mau apa kau menyentuh ibundaku?
Rai Prabu Surawisesa.
Untuk mendekati Ibunda Kenting Manik.
Untuk meminta maaf.
Tidak perlu Walangsungsang.
Tidak ada gunanya.
Jangan pernah menyentuh ibundaku.
Dengan tangan kotor.
Jika ibundaku selamat.
Belum tentu dia akan memaafkan.
Aku ingin bicara dengan diri.
Engkau tidak bisa mengobati.
Ibunda Kenting Manik.
Dirimu pasti bisa mengobati.
Ibunda Kentering Manik.
Den.
Bukankah percuma jika aku mengobati
Gusti Ratu Kentring Manik.
Karena jikapun ia sembuh.
Ia tetap harus menjalani hukuman mati.
Dari rakyat Pajajaran.
Engkau benar, Prasini.
Akan menghadap rakyat Pajajaran.
Untuk memohon maaf.
Untuk Ibunda Kentering Manik.
Meredakan amarah mereka.
Raden. Kamu pasti
Akan sembuh, adikku.
Ibunda. Ibunda, kau kenapa, Ibunda?
Ibunda. Ibunda sadarlah. Ibunda.
Aku tidak tega melihat.
Seperti ini.
Thank you.
Aku
Aku
Aku

aku mengaminku tolong
dan mendapatkan p deutschland
Thank you.
Aku
Aku
Halus, halus. Cuman segitu kemampuanmu, Siliwangi. Ngan sakitu-kitu.
Kenapa dia bisa menguasai ilmu membelah raga?
Siapa sebenarnya dia?
Dan apa hubungannya dengan guruku?